Jika sebelumnya pasangan suami istri yang hendak mengurus perceraian harus ke pengadilan agama,
Kini akan dipermudah dengan adanya sistem peradilan perceraian secara online.
Pengadilan Agama Surabaya sudah menerapkan sistem online ini sejak Agustus 2020.
Sejak layanan ini diluncurkan, tercatat sudah lebih dari 150 orang yang menggunakan sistem ini.
Sistemnya mudah, penggugat hanya perlu datang ke pengadilan untuk membuat akun.
Mendaftarkan gugatan dan mediasi.
Setelah itu, semua proses dapat dilakukan melalui gawai masing-masing.
Kalau sidangnya mungkin kalau perkara manual itu bisa berkali-kali ya.
Kalau perkara sidang elektronik ini maksimal 3 kali.
Nita adalah salah satu pengguna layanan peradilan perceraian secara online.
Sudah sebulan lebih ia menggunakan layanan ini.
Sebagai advokat, ia merasa sangat diuntungkan karena dalam menangani perkara menjadi jauh lebih singkat.
Sangat mudah menurut saya, jadi dari efisiensi waktu kita jadi lebih cepat.
Jadi kapan pun kita bisa mendaftarkan.
Terus dari sistem persidangan juga relatif lebih cepat.
Karena kalau memang perkara itu ada perlawanan.
Secara aturan hukumnya memang kan kita melalui agenda jawaban, replik, duplik, saksi, kesimpulan itu harus selalu datang di persidangan.
Kalau sekarang tidak.
Jadi pada saat mediasi aja.
Dan dari timer waktu pun otomatis lebih singkat.
Paling kurang lebih 2 bulan, insya Allah biar semua diselesaikan dengan baik.
Dengan adanya layanan online ini diharapkan proses peradilan menjadi lebih cepat.
Dapat menjembatani kendala geografis dan juga menekan tingginya biaya perkara.